Cawapres Pemilu 2024 Mahfud MD bilang
Ia tidak hadir ke acara penetapan presiden dan wakil presiden terpilih oleh KPU.
Karena pemberitahuan undangan yang terlambat.
Hal ini diungkap Mahfud melalui akun Instagramnya.
@mohmahfudmd siang tadi.
Mahfud bilang ia menyesal tidak bisa hadir di acara yang digelar oleh KPU itu.
Meski tak hadir, mantan Menko Polhukam ini mengucapkan selamat.
Atas penetapan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Banyak yang bertanya kok Pak Mahfud tidak hadir di KPU saat
Rapat penetapan presiden dan wakil presiden terpilih.
Ya, saya ya menyesal juga tidak bisa hadir, tetapi.
Saya tidak tahu kalau ada undangan.
Baru setengah jam sebelum acara dimulai itu ada pemberitahuan.
Lewat telepon, ini Bapak ke KPU ndak ada apa?
Ya, terus diberitahu acara penetapan.
Jadi waktunya tidak ngejar, jadi saya tidak tahu kalau ada undangan.
Meski begitu tidak mengurangi rasa hormat saya.
Saya mengucapkan selamat kepada Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Sadiqul wa'dil amin. Sungai melewati gunung, lebah mencium melati.
Sungai melewati gunung, lebah mencium melati.
Tidak menggugah hati seperti wajah kekasih.
Tidak menggugah hati seperti wajah kekasih.
Boleh dong cerita dulu tadi Bulan Purnama itu lagu yang dibuat kapan sih dan artinya apa?
Bulan purnama bagaimana ya?
Ada satu istilah yang ada hanya Allah dan kekasihnya.
Jadi apa pun yang kita lihat itu pokoknya antara Allah dan kekasihnya saja.
Jadi apa pun yang dikaitkan dengan kekasihnya Allah, benda tersebut jadi senang.
Jadi bulan purnama itu di sini dalam lagunya dikasih nama bulan purnama.
Maksudnya di sini Rasulullah SAW bagaikan bulan purnama tersebut.
Namanya bulannya jadi senang dikaitkan dengan Rasulullah SAW. Kira-kira.
Ini lagu sejarah khusus ini.
Tahun 2017 kira-kira duduk sama Habib Lutfi bin Yahya di Jakarta Timur ini.
Baru banget selesai rekamannya, sebenarnya masih ada harus duduk sama beliau.
Tetapi secara rekaman yang lainnya udah tuntas sudah.
Tapi kalau Mas Mustafa dan juga kan identik juga dengan grup musik Debu ya.
Yang udah 23 tahun ya di Indonesia ya bermusik. Ya.
Nah, kalau akhir-akhir ini lagi sibuk apa sih?
Jadi saya sempat ada kegiatan di luar musik.
Dari 2000 berapa, 2013 mungkin sampai 2015.
Habis itu hal-hal saya mungkin ya niatku dulu belajar usaha agar musiknya kita juga bisa ngangkat bareng-bareng.
Ternyata setelah kita belajar, ternyata memang yang kurang sebenarnya bukan apa pun.
Sehingga akhirnya dari situ mulai pelan-pelan mulai belajar menghormati karya-karya yang dikasihnya.
Menghormati orang-orang yang menghormati itu dan lainnya.
Jadi proses yang sedang pelajari sejak mungkin.
Pokoknya jalan terus, rekaman jalan terus.
Mengeluarkan karya-karya agak berbeda dengan dulu.
Lebih banyak bergerak di komunitas.
Tapi ya tadi belajar bersyukur sih.
Kan selama 23 tahun ini memang terus mengeluarkan lagu-lagu religi.
Terus juga kan cukup berwarna ya.
Karena menggabungkan timur dan barat.
Kemudian juga lagu-lagunya bukan cuma bahasa Indonesia.
Ada bahasa Arab, bahasa Inggris, ada Turki juga ya.
Sama menggabungkan musik tradisional dan juga kontemporer.
Gimana caranya selama 23 tahun bisa menjaga warna itu?
Saya ngerasa bahwa itu karena kebodohanku aja ya.
Saya belajar musiknya nggak secara akademik.
Jadi kalau mungkin kalau kita belajar udah ada pakem-pakemnya.
Ya harus dengan pakem-pakem tersebut.
Tapi karena udah dulu orang tua suruh terjun aja udah.
Jadi nggak tahu apa-apa, akhirnya keluar dengan gaya seperti
Ya balik lagi kepada apa yang kita suka, ya itu yang dibikin gitu.
Ya, dan karena ketika kita melakukan apa yang kita suka,
Kalau Mas Mustafa sendiri sebenarnya memaknai Lebaran dan juga bulan Ramadan di tahun ini.
Bagi saya itu selain saya lahir pada tanggal 7 Ramadan.
Jadi bulannya senantiasa istimewa buatku.
Dan juga setelah kami di Indonesia, sebenarnya sebelumnya tetapi udah benar-benar apa namanya.
Sangat luar biasa berkah yang kami nerima selama setiap Ramadan.
Dari awal tahun 99 ke sini.
Hanya bisa ya tadi bersyukur aja bahwa ini Selain itu. Bersyukur aja.
Bagiku apa pun itu harus ada nyambung ke diriku.
Termasuk amalan agama ini itu kalau nggak nyambung kita buat apa gitu.
Nah, Ramadan itu selain dia menjadi bulan yang kita menyaksikan sangat luar biasa.
Apa namanya, orang-orang berakhlak dengan akhlak Allah gitu.
Artinya bahwa yang saling maafkan mungkin bermasalah besar-besaran.
Saling ngasih makan, benar-benar berkah luar biasa gitu.
Seneng banget menjadi bagian daripada hal itu.
Merupakan hari fitrah ya.
Jadi buat orang balik pada keasliannya yang seperti apa.
Jadi balik ke situ dan mengingatkan, membuat orang semangat.
Bahwa dia udah menjalankan sesuatu dan pantas dirayakan seperti itu.
Nah, selama 25 tahun nih di Indonesia,
Kemudian juga 23 tahun bermusik bareng teman-teman kelompok musik Debu.
Apakah ada agenda tertentu biasanya kalau Lebaran?
Apakah mungkin bertemu kumpul sama teman-teman Debu Lengkap?
Atau mungkin ketemu fans atau khusus buat keluarga?
Biasanya kita sejak COVID agak berubah ya.
Karena kita udah masih agak bimbang gitu.
Jadi karena di Indonesia kan biasa hari pertama Lebaran harus ke orang tua.
Jadi kita nggak pernah bikin acara di hari pertama Lebaran.
Biasanya hari kedua baru kita kumpul sama teman-teman.
Makan bareng apa segala macam gitu.
Itu sesuatu yang kalau waktu masih di Amerika kita masih di hari nomor satu.
Tapi giliran nyampe sini kita lihat memang harus orang tua dulu gitu.
Jadi daripada akhirnya orang nggak ketemu ya.
Selalu hari keduanya baru dibikin kumpul-kumpul.
Ini kan pasti kalau pemirsa Kompas TV, saya juga yakin melihatnya tuh akan membawa kenangan banyak banget ya.
Dari 2001 menyajikan lagu-lagu religi.
Tetap di Sapa Indonesia Pagi, spesial Idul Fitri.
Mari kita Di Sapa Indonesia Pagi spesial Idul Fitri.
Mas Mustafa tadi nge-spill mau ada lagu baru.
Ini sebenarnya lagu karya teman baik.
Lalu kita ikut nyanyi dan arrangement lagunya.
Judul lagunya Allahu Akbar.
Jadi itu adalah perjalanan hati ya.
Ternyata tuh manusia ketika udah coba ke mana-mana, cari pertolongan ke mana-mana.
Ke temen gak dapet, ke orang yang paling deket gak dapet.
Ujung-ujungnya cuman Allahu Akbar.
Jadi Masya Allah lah, mudah-mudahan lagu ini tuh berdua sama Mustafa Debu ya.
Ternyata tuh manusia tuh hanyalah debu.
Tapi proses kreatifnya gimana sampai bisa menghasilkan lagu Allah Akbar ini?
Jadi sebenarnya kita pengen apalagi ini mereferensi apa yang kita lihat di dunia ini lah.
Maksudnya misalkan kasus Palestina dan lain-lain ya.
Aduh, Mustafa, aku pengen deh kayaknya tuh pas di ref tuh kita jumpingin ke yang ngebeat, upbeat, upbeat.
Ini kan teman baik tuh udah musisi ternama lah ya.
Pokoknya abis song 2 tuh langsung tuh kita masukin musik Timur Tengah.
Dengan gambusnya khasnya dari Mas Mustafa.
Tapi gimana ceritanya sampai bisa berkolaborasi?
Debu feat Mbak Angelina Sondakh.
Kayaknya Allah tuh akbar deh.
Jadi nggak tahu, pokoknya tiba-tiba ketemu aja.
Terus juga yang penting kan Mustafa dalam perjalanan hidupnya juga merasakan apa yang ada di lagu ini.
Artinya kalau awal kita duduk, kalau nggak cocok, ya mungkin nggak jadi.
Tapi langsung, oh ini orang benar-benar udah pasrahkan semua sama Allah.
Nah, kalau kan tadi aku udah nanya ke Mas Mustafa gimana memaknai Lebaran dan Ramadan tahun ini.
Ramadan ini Ramadan kedua aku di luar.
Dan aku memaknainya kemerdekaan, kebebasan.
Tapi memang harus menghindarkan diri dari godaan.
Jadi gini, kalau di dalam itu memang betul-betul tuh niatnya ibadah.
Mohon ampun, minta pahala, ya kan, berbaik-baik sama Allah, ibadah.
Nah, di sini kadang-kadang tinggal nunggu mau buka puasanya.
Di sini tuh udah ada bakwan ya kan, mie ayam.
Di dalam tuh kita nggak ada pilihan kecuali menerima makanan buka puasa yang emang disediakan.
Tapi alhamdulillah inilah perjalanan ya.
Tapi at the end of the day, Ramadan itu adalah Allah.
Jadi gini, Ramadan itu adalah kesempatan buat kita dapat tobat, dapat ampunan, dapat pahala, doa dikabulkan, pintu surga terbuka.
Jadi ini lagi dapat hadiah nih sama Allah nih.
Ayo kita kejar dan insya Allah kita nyampe juga ya di Idul Fitri ya. Idul Fitri adalah